Aparat kepolisian dari tim Penikam Polrestabes Makassar yang tiba di lokasi tawuran.
Di Jalan Kandea, Kota Makassar, Sulawesi Selatan langsung melepaskan tembakan gas air mata untuk membubarkan aksi tawuran.
Namun massa justru melempari petugas dengan batu.
Diketahui tawuran yang berlangsung kurang lebih selama 4 jam lamanya itu.
Akhirnya dapat dibubarkan dan dikendalikan setelah bantuan personil dari Polrestabes Makassar dan Polda Sulsel tiba di lokasi.
Polisi pun melakukan penyisiran di sekitar TKP dan membuang beberapa tameng besi serta kayu yang digunakan warga untuk melindungi diri saat tawuran.
Dalam peristiwa ini, polisi mengamankan satu orang pemuda yang diduga sebagai provokator dalam aksi saling serang ini.
Penyebab bentrokan ini dipicu dendam lama kedua kubu warga yang sudah sejak lama terlibat saling serang di lokasi yang sama.
Jadi pada saat diamankan salah satu warga yang ada di lokasi, kemudian diamankan di salah satu mobil petugas atau polisi.
Akhirnya warga sempat menahan, namun dari pihak kepolisian tetap memberikan prioritas.
Untuk mencegah terjadi tawuran susulan, pihak kepolisian bersenjata lengkap disiagakan di lokasi kejadian.
Namun tawuran di TKP ini kerap terjadi setelah anggota kepolisian yang berjaga pulang meninggalkan lokasi.
Reinhard Soplantila, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.